Rifki udah berkali-kali kan bilang sama papa waktu itu.
Bahwa papa jangan pernah menilai orang sembarangan.
Asal menilai orang dari omongan orang lain.
Sekarang kebuktikan, Pa.
Kebuktikan kalau papa salah menilai Michelle.
Papa minta maaf untuk itu, Rifki.
Kecap. Apa? Udah yuk.
Gak usah narik-narik kan bisa.
Ya lu lagian ngapain sih sampai ketemu sama bokap gue kayak tadi?
Ya terus lu mau gue kayak gimana?
Menghindar terus-terusan gitu.
Lo kira dengan cara menghindar bisa menyelesaikan masalah?
Eh, gini ya, paling enggak lu tuh ngomong dulu sama gua.
Gue kan jodoh lu, jangan lupa lah.
Ini tuh bukan waktu bercanda ya botol kecap.
Eh, terus kalau tau ngapain bercanda?
Eh, lu tuh harus inget ya sama apa yang udah semalam kita omongin.
Ini tiba-tiba ketemuan gimana sih?
Ya justru itu gue ke sini mau ngomong sama bokap lo tentang hal itu.
Karena gue pingin bokap lo sama nyokap gue itu pisah, tau gak?
Terus tiba-tiba lu dateng.
Rusak tau gak?
Gara-gara lu tuh.
Saya itu sangat mencintai ibu kamu.
Tolong jangan minta saya untuk ngejauh dari kehidupan kalian berdua.
Kamu bisa memaafkan semua kesalahan saya sama kamu selama ini.
Saya benar-benar menyesal.
Karena saya sudah salah menilai soal kamu.
Saya juga tahu kalau Om minta maaf bukan karena Om menyesali kan perbuatan Om.
Tapi karena Om mencintai ibu saya.
Kalau Om tidak mengenal ibu saya pun, saya juga yakin Om masih membenci dan menuduh saya sampai saat ini.
Rifki udah berkali-kali kan bilang sama papa waktu itu.
Bahwa papa jangan pernah menilai orang sembarangan.
Asal menilai orang dari omongan orang lain.
Sekarang kebuktikan, Pa. Hah?
Kebuktikan kalau papa salah menilai Michelle.
Karena yang papa dengerin itu cuma omongan orang yang gak suka sama Michelle.
Papa minta maaf untuk itu, Rifki.
Kasih Om kesempatan sekali lagi untuk memperbaiki ini semua.
Walaupun saya terima maaf Om.
Tapi itu bukan berarti saya nerima Om masih sama ibu saya.
Fah, gue beneran gak ngerti maksud lo tuh apa.
Gua sama Madam Pretty ada hubungan.
Hubungan seperti apa yang lo maksud?
Udah lo jujur aja.
Gue bisa kok jaga rahasia lo.
Fah, gue sama sekali gak ada hubungan spesial.
Sama Madam Pretty.
Dan mungkin Madam Pretty nganggap gue spesial.
Karena gue salah satu tamunya yang sering ngabisin duit di kafe dia.
Sampai ngerencanain waktu di hutan Green Paradise itu.
Gimana caranya Riva bisa tahu?
Kalau gue emang punya rencana sama Madam Pretty di hutan Green Paradise.
Gak boleh sampai menyerah di depan Riva.
Jangan sampai ada yang tahu rahasia gua sama Tante Pretty.
Gue sama sekali gak ada rencana apa pun kok.
Sama Madam Pretty pas di hutan.
Waktu Michelle hilang di hutan.
Tiba-tiba Madam Pretty itu yakin banget kalau lo juga ikut hilang.
Padahal kita semua tuh tahu kalau lo itu gak ikut kan?
Itu menurut gue.
Itu terserah lo.
Tapi satu hal yang gue minta.

Lo beneran suka sama Michelle?

Mau kejar dia.
Pakai cara lo yang jujur.
Jangan libatin Madam Pretty.
Baru paham gue sekarang.
Lo cemburu sama Michelle?
Aku
Maksud gue bukan itu.
Dari semua omongan lo tadi,
Lo gak usah bohong deh sama gue, ya.
Lo belum move on kan dari gue?
Jadi ini alasan sebenarnya?
Untuk yang kesekian kalinya, Fah.
Ya meskipun lu udah dandan secantik ini.
gue cuma ngangkalkan lo sebagai temen fah
Kasih saya kesempatan sekali lagi.
Saya akan buktikan sama kamu.
Kalau saya pantas menjadi pendamping ibu kamu.
Dan menjadi bapak sambung kamu.
Udah ya, Bang.
Ki, udah cukup, Pak, udah cukup.
Sekarang waktunya papa pergi dan lepasin Michelle dan lupain ibunya Michelle.
Papa ini udah lama menjalin hubungan dengan ibunya Michelle.
Jadi nggak mungkin.
Kalau papa meninggalkan ibunya Michelle begitu aja.
Saya mohon untuk tinggal ibu saya.
Saya nggak mau ibu saya tersakiti.
Apalagi kalau dia tahu orang yang dia cintai adalah orang yang menyakiti anaknya.
Saya nggak mau ibu saya merubah cintanya itu menjadi benci.
Sama seperti dulu kepada bapak saya.
Itu udah cukup, Om.
El bangun.
Gara-gara El Bapak jadi masuk penjara.
Kamu gak boleh merasa bersalah seperti itu.
Apa yang kamu lakukan itu untuk melindungi ibu.
Untuk melindungi kita.
Ibu bangga sama keberanian kamu.
El tahu pasti ibu masih cinta ya sama bapak.
Cinta ibu udah berubah jadi benci.
Jadi ibu benci sama bapak.
Semua orang kan ibu benci kalau mereka menyakiti kamu.
Bahkan semua orang di dunia akan ibu benci kalau mereka melukai hati kamu.
Ibu selalu ada buat.
Ya sayang. Jangan takut ya, Nak.
Sekarang Papa nggak usah berharap apa-apa lagi sama Michelle.
Dan Papa jangan menuntut Michelle.
Papa harusnya ingat sama apa yang udah Papa lakuin selama.
apa yang udah papa lakuin selama ini sama michelle
Papa udah berkali-kali nyakitin dia, Pak.
Bukan cuma sekali, berkali-kali.
Dan satu lagi, Pak.
Rifki minta sama papa, sekarang papa coba untuk ikhlas lepasin mamanya Michelle.
Daripada nanti mamanya Michelle jadi benci sama papa.
Bagaimana aku bisa menjauhi Mila?
Padahal aku sangat mencintai Mila.
Aku memang terlalu bodoh untuk percaya sama kata-kata Arin.
Seharusnya aku cari tahu dulu siapa.
tapi semua sudah terjadi

Tapi semua sudah terjadi.
Aku harus pikirin apa yang sebaiknya.
Aku lakukan sama Mila.